Sama seperti dulu Bayu ada di bawah pengaruh kamu.
Abi itu akan menjadi pengganti Bayu dalam hidupku.
Itu sebabnya saya tidak mau masih ada kaitan apa pun antara kamu dan Abi.
Dan juga dengan keluarga besar kami.
Kamu jangan terlalu naif, Dewi.
Kamu tahu kan, sejak awal saya tidak pernah.
Tetapi setiap anak itu adalah pejuang.
Mereka berjuang untuk hidup.
Dan saya bisa melihat itu di Abi.
Dia bisa melawan semua kesakitan yang terjadi pada badan kecilnya dia itu.
Dan sebagai neneknya.
Apa ibu tidak merasakan kesakitan anak itu?
apa kamu ingin kami buat
Mulai sekarang semua urusan Abi biar jadi tanggung jawab Mama.
Setelah Abi sembuh nanti.
Dia harus tinggal di rumah mama.
Tapi saya nggak mau kamu ketemu Abi lagi.
Sebagai cucu mama dan sebagai pewaris keluarga Haryo Kusumo.
Abi tidak akan membutuhkan kamu lagi dalam hidupnya, Dewi.
Untuk apa Mama harus mengajukan persyaratan seperti itu?
Selama ini aku merawat Abi dengan tulus.
Aku gak minta mama menggantikan.
Apa yang sudah aku lakukan terhadap Abi?
Dengan uang atau dengan apa pun.
Karena aku gak mengharapkan itu.
Mama sampai harus meminta aku untuk menjauhi Abi.
Saya tidak mau apa yang terjadi sama Bayu.
Saya tidak mau dia lebih dekat sama kamu.
Berada di bawah pengaruh kamu.
Sama seperti dulu Bayu ada di bawah pengaruh kamu.
Abi itu akan menjadi pengganti Bayu dalam hidupku.
Itu sebabnya saya tidak mau masih ada kaitan apa pun antara kamu dan Abi.
Dan juga dengan keluarga besar kami.
Kamu jangan terlalu naif, Dewi.
Kamu tahu kan?
Sejak awal saya tidak pernah setuju dengan hubungan kamu dan Bayu.
untuk menomaller olla sama kamu
Saya bisa bantu?
memang kamu bisa mel translucenta
tapi villainya bukan para orang
Sama saya.

Kayak waktu itu. Iya.
Kalau ini berurusan sama Dewi.
Silahkan tanya aja.
Apa dia suka dengan cara Anda seperti ini?
Anda sadar nggak? Kelakuan Anda adalah seperti seorang mantan yang putus cinta dan posesif.
Ternyata nggak salah saya datang ke sini.
Anda nggak perlu repot-repot cari rumah sakit lagi.
Saya seorang dokter. Saya nggak pernah repot mencari rumah sakit.
Silakan jelaskan keperluan Anda atau silakan pergi.
Baiklah. Jauhin Dewi.
Atau semua pasien Anda akan kehilangan dokter terbaiknya.
Wow, Anda mengancam saya luar biasa.
Suami Dewi itu sahabat saya.
Dan selama saya masih hidup, saya akan pastikan tidak ada laki-laki lain yang berhubungan dengan Dewi.
Anda melakukan semua ini demi mendiang sahabat Anda atau demi Anda sendiri?
Begini aja ya, Anda lakukan semua yang menurut Anda yang terbaik.
Mau mengikuti saya, mengancam saya, menghadang saya di jalanan, silakan.
Tapi saya juga akan melakukan yang menurut saya yang terbaik.
Saya banyak pasien.
Silakan pergi.
Kamu memilih untuk memaksakan kehendak kamu.
Dan membahayakan kesehatan Abi.
Dengan menolak persyaratan dari saya.
dengan permintaan mama
Lakukan apa pun itu untuk kesembuhan Abi.
Aku harus dipisahkan sama Abi.
Aku hanya berharap.
Mama akan merawat Abi dengan sebaik-baiknya.
Kamu itu gak pernah punya anak deh.
Belagu banget sok mau ngajarin.
Maaf kalau mama tersinggung.
Dan aku hanya mau mengingatkan.
Penyakitnya sangat serius.
Jadi dia butuh penanganan secara khusus.
Kedudukan mama di rumah sakit itu.
kamu memiliki kekuatan untuk berubah
Abi saya bawa ke luar negeri untuk mendapatkan perawatan yang terbaik.
Pulang duluan. Abi akan

Sampai jumpa.